Ya, Anda pernah memperhatikan nggak kalau lagi ada dalam lift nggak ada tombol angka 4-nya?
Ada yang diganti jadi 3A kayak kantor siapa gitu ya.
Atau bahkan langsung skip ke angka 5.
Kenapa dan apa benar karena 4 dinilai sebagai angka sial?
Apakah Anda bekerja di gedung perkantoran dengan bangunan tinggi?
Apakah Anda sadar tidak ada lantai 4 di gedung?
Kenapa hampir semua gedung atau nomor rumah menghindari angka ini?
Ada apa dengan angka 4?
Berdasarkan ilmu filsafat angka numerologi,
Ada dua faktor yang mempengaruhi perspektif seseorang dalam memandang angka baik.
Dan angka buruk.
Vibrasi yang sifatnya itu lebih besar.
Itu yang saya sebut dengan vibrasi angka dari sisi budaya.
Nah, kalau kita berbicara mengenai angka 4,
Ini kita tahulah bahwa orang Tionghoa itu sendiri sering menggunakan bunyi fonetik.
Dan mengartikan sesuatu dengan bunyi fonetik yang lainnya.
Nah, kebetulan angka 4 ini di dalam bahasa Tionghoa itu berarti mati.
Si itu mati, meninggal.
Pokoknya yang jelek-jelek deh.
Nah, siapa sih yang nggak takut mati kan?
Nah, oleh sebab itu, angka 4 ini kemudian digeneralisasi menjadi sesuatu hal yang buruk.
Tapi tidak semua gedung menghilangkan angka 4 atau 13 yang juga dipercaya sial loh.
Buktinya di gedung Institut Bisnis Nusantara kawasan Jakarta Timur ini mematahkan mitos itu.
Sejak tahun 1993, gedung berlantai 5 ini masih tetap menggunakan angka 4 di dalam lift.
Nah, untuk mitosnya sendiri itu nggak ada di sini.
Oh, artinya emang penulisannya langsung lantai
Enggak, tapi menyikapi seperti apa?
Kalau kita nggak usil nggak.
Untuk mahasiswa sebelumnya adakah?
Oh, nggak ada.
Oh, emang biasa aja gitu ya.
Menurut konsultan Feng Shui Julius Fang,
Kesialan atau keberuntungan sebuah bangunan lebih pada pengaturan tata letak.
Atau mempelajari energi satu lingkungan dengan penghuninya.
Penerapan angka pada bangunan yang memiliki pengaruh pada kesialan atau keberuntungan.
Energi sendiri tidak punya identifikasi atau kita sebut smart AI.
Untuk mengetahui bahwa floor 4 ini lebih sial daripada floor yang lantai 4 lebih sial.
Daripada lantai 5 misalnya seperti itu.
Energi ini tidak bekerja seperti itu.
Cuman energi ini akan bekerja karena orang yang mendorong energi itu tercipta.
Contohnya dia punya mindset bahwa 4 itu sial.
Jadi setiap menggunakan office atau kantor yang lantai 4,
Dia sudah punya satu prasangka negatif.
Dalam budaya Tionghoa, selain angka sial,
Juga muncul generalisasi pada angka yang dianggap membawa keberuntungan.
Angka 6 memiliki pelafalan liu atau homofon dengan kata mengalir.
Lalu ba atau angka 8 pada bahasa Mandarin yang terdengar layaknya pelafalan kata berkembang.
Terakhir, angka 9 atau jiu yang memiliki homofon.
Dengan kata abadi.
Tapi ya balik lagi, semua tergantung diri masing-masing.
Yang jelas, jangan terlalu bergantung pada keberuntungan.
Harus tetap berusaha dan berjuang dalam meraih kesuksesan.
Tim Liputan CNN Indonesia.